Di bagian dalam juga sudah hadir ribuan jamaah Nahdliyin.
Nggak juga menurut gue. Itu balik lagi kepada konsep financial rumah tangga lo seperti apa.
Terbukti telah meningkatkan kualitas penyelesaian perkara.
Seiring berjalannya waktu, Waduk Cengklik memiliki permasalahan yaitu sedimentasi eceng gondok yang menjadi gulma.
Malamnya tuh, besok mama kerja ya, jam segini sampai jam segini, gini gini gini gini.
Kita akan coba akhiri dialog ini, Pak Rahim.
Karena makanan yang satu ini selalu hadir di Kampung Ramadan Jogokarian.
Digitalisasi ekonomi yang